Terima kasih Anda masih bersama kami di News Report.
Penyanyi Siti Badriah Senin pagi memenuhi panggilan penyidik Subdit Indaksi Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Untuk diperiksa sebagai saksi dalam kasus investasi bodong Mimiles.
Siti Badriah menjadi selebritas ke-9 yang diperiksa terkait kasus investasi bodong ini.
Didampingi penasehat hukumnya, penyanyi Siti.
Siti Badriah Senin pagi hadir ke Mapolda Jawa Timur.
Untuk penuhi panggilan penyidik Subdit Indaksi Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Menurut Kasubdit Indaksi Ditreskrimsus Polda Jawa Timur,
Siti Badriah hadir setelah 2 minggu lalu meminta untuk penundaan jadwal pemeriksaan.
Karena kesibukan pekerjaan.
Siti Badriah diperiksa dengan status sebagai saksi.
Siti Badriah dinyatakan oleh pihak kepolisian pernah bekerja sama.
Untuk mengisi acara Mimiles.
Di Jakarta. Jadi 2 minggu yang lalu Mbak SB dijadwalkan untuk dipanggil di Polda Jatim sebagai saksi.
Namun yang bersangkutan masih ada halangan.
Sehingga men-schedule ulang hari ini beliau datang untuk memenuhi panggilan kita.
Dan memberikan keterangan sebagai saksi.
Perannya sebagai apa ini, Pak?
Hanya sebagai endorse pengisi acara pada saat BOP di Jakarta.
Dengan diperiksanya Siti Badriah dalam kasus Mimiles ini,
Total sudah ada 9 selebritas tanah air yang diperiksa oleh Polda Jawa Timur sebagai saksi.
Di antaranya Ari Sigit cucu Soeharto beserta sang istri Rika Kalabaut.
Elo, Pinkan Mambo, serta Regina Idol.
Sementara polisi telah menahan dan menetapkan 5 orang tersangka terkait kasus investasi bodong ini.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.